Saya mau jalan jalan ke dalam.
Merasa kehilangan Iis.
Apa kabar, Yun?
Eh, Kang Mus baik, Kang.
Gimana situasi pasar sekarang?
Tempo hari sempat ada yang kecopetan 4 orang.
Stok kicimpring di pasar.
Kalau mau ngecek stok mah kan bisa ditelepon aja.
Atau kalau jalan-jalan mah.
Sekalian nostalgia zaman pacaran.
Nanti kamu meluk Akang dari belakang.
Ya, Kang.
Di jalan jangan.
Tenang, Akang juga pengen pulang dengan selamat.
Kamu sama Ujang kenal Kang Mus di mana?
Di jalan. Tadinya kenal gitu-gitu aja.
Terus sering ketemu, terus jadi akrab, terus jadi kayak keluarga.
Kamu kenapa berhenti kuliah?
Bukan berhenti, cuti.
Kenapa jadi nanyain soal kuliah aku?
Kang Mus itu orang biasa aja.
Gak ada yang istimewa buat diceritain.
Kecuali kita itu akrab, dekat kayak saudara, kayak keluarga, cuma gitu aja.
Pertanyaan aku belum kamu jawab.
Kamu kenapa cuti kuliah?
Mau cari kerja.
Kenapa mau cari kerja?
Mau cari uang supaya bisa nyelesain kuliah.
Boleh nggak aku kerja di sini bantuin kamu?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya belum mulai.
Bikin baju, baru bikin sama jualan kerudung aja. Lumayan.
Besar sih enggak, tapi lumayan buat jajan.
Kenapa nggak sekalian bikin sama jualan baju?
Nanti aja, sekarang mah belum siap.
Ada masalah lagi. Si Bubun belum sembuh.
Sekarang si Cecep hilang nggak tahu ke mana.
Makanya aku pengen kerja di sini aja kalau boleh.
Boleh, Pak. Nanti kita buatin beberapa contoh desain.
Terus nanti Bapak pilih mana yang cocok.
Yang ini bagus.
Yaudah, Kak Ubed bawa aja sama beberapa yang lain.
Tawarin ke tetangga.
Kalau laku, nanti untungnya dibagi dua.
Terserah Akang aja, urusan terminal bukan urusan Nining.
Soal berapa bagian aku, itu terserah kamu aja.
Sama seperti waktu kamu masih dibantu sama Ujang.
Tapi kamu jangan berharap banyak. Di sini sepi.
Siapa tahu kalau ada aku jadi rame.
Terima kasih. Sama-sama.
Suka sama perempuan yang mandiri, bekerja atau punya usaha.
Saya baru belajar.
Saya malahan baru mau belajar.
Kan saya aja baru belajar.
Kapan balik ke Jakarta?
Perlu diantar ke tempat travelnya?
Masa nggak boleh?
Kalau mau tambah, ya tambah aja.
Tapi tambahnya bayar sendiri, Kang Bro.
Kalau gitu sama aja bohong, Mas Bro.
Makanya saya punya banyak ide mau usaha apa.
Tapi belum bisa jalan.
Kalau saya investasi gimana?
Kamu percaya sama saya?
Boleh aja kalau kamu percaya.
Ih, apaan sih?
masa kok yuk men muddyinja gw

Udah tinggal dikit.
Udah pakai merek?
Belum, tapi barusan ke percetakan.
Bikin desain logo.
Saya minta dibuatin.
Saya mau daftarin.
Ke mana itu ya?
Aduh, lupa namanya.
Biar semua prosesnya.
Gampang dan lancar.
Biar semua usahanya juga.
Gampang dan lancar.
Biar rezekinya juga.
Gampang dan lancar.
Pulang dulu yuk.
Mungkin kamu perlu istirahat dulu.
Sebelum nanti balik ke Jakarta.
Gak lihat dik dik.
Tadi mah ada.
Tadi mah ada.
Anak buah dik dik.
Tadi mah ada.
Gak tahu sekarang mah.
Saya mau jalan jalan ke dalam.
Apa kabar, Yun?
Eh, Kang Mus baik, Kang.
Gimana situasi pasar sekarang?
Tempo hari sempat ada yang kecopetan.
Terus Kang Pardi uangnya dimaling orang.
Terus apa kerja si dik dik?
Ngurusin keamanan sama nagih iuran uang keamanan.
Tapi keamanannya nggak keurus.
Yuyun gak berani bilang.
Takutnya dibilang lapor ke Kang Mus.
Kamu sudah terlanjur lapor.
Saya udah bilang, lupain Iis.
Yang bisa dilupain itu yang ada di otak.
Bukan yang di hati, bukan yang di perasaan.
Siapa yang ngajarin kamu bahasa begitu?
Gimana kerjanya anak buah dik dik?
Perempuan itu penting buat kamu pikirin.
Kalau dia istri kamu.
Kamu nggak tahu?
Nggak tahu apa?
Saya lagi proses pendekatan.
Supaya dia bisa jadi istri saya.
Biar penting buat saya pikirin.
Dia cantik, tapi bukan orang baik.
Kamu tahu dari mana?
Suka sok tau aja kamu mah.
Kalau dia orang baik, dia pasti masih di sini.
Semenjak Akang gak megang pasar.
Nggak ngurusin pasar.
Situasinya jadi kurang kondusif.
Dik dik mah kayaknya kurang ada wibawa.
Anak buahnya juga nggak bisa diandalkan.
Sumpah, saya emang gak suka.
Kang Mus nggak baik lagi aja?
Baik lagi pegang pasar.
Saya sudah pergi.
Dan gak ada niat balik lagi.
Kalau saya masih tanya-tanya.
Saya cuma ingin memastikan semuanya baik baik aja.
Justru di sini nggak baik baik aja.